Transfer akan dilakukan besok melalui rekening penerima.
Sauda harus mencukupi kebutuhan susu formula sebagai substitusi ASI bagi Atar.
Dari Komisi 10 datang.
Yang kedua yang ramai kemarin juga saya ditanya bagaimana sukses tim nasional.
Kita juga pakai alarm dan terminal.
Tapi role yang lebih besar.
Tapi drone-nya konon dikendalikan dari Qatar.

Good idea. I think it's very important to stay safe if you indulge in that type of stuff.
Itu kan bukan crossing crossing.
Bapak Ibu anggota Komisi 10, tolong bantuannya.
Serta kemanunggalan dengan rakyat.
Yang dari Pemprov DKI Jakarta.
Memang di beberapa tempat masih diwajibkan seperti di rumah sakit.
Memang ada semacam kenaikan ya di.
Latihan demi latihan harus dilahap setiap hari.
Masih ada mobilitas masyarakat yang belum pulih.
Ini biasanya adalah kepribadian dan riwayat keluarga.
Karena aktivitas lain menunggu pada pagi hari.
Entah itu karena consumption bagus, investment mulai pulih.
30 kayaknya masih bisa gak sih?
Setelah buka, tanggapan pelanggan seperti apa?
Harusnya mereka juga bergerak cepat.
Lalu juga dilakukan penguatan inovasi.
Tepatnya di Araya Country Club.
Kayak seragam baju sekolah.
Yang ternyata sampai sekarang mendominasi pasar.
Dengan masa yang begitu banyak dalam venue yang bisa dibilang tertutup begitu.
Dan katanya IMF pertumbuhan juga akan global 1,7% gitu, jadi jauh di bawah yang prediksi sebelumnya.
Pasti akan bisa lebih di bawah lima.
Problem-problem apa yang sedang mereka hadapi dan akan mereka hadapi nanti di
Dan kasus aktif nasional sebanyak 17.434 kasus.
Termasuk Indonesia. Tak terkecuali Fahri dan Fema. Kedua pemuda ini memutuskan mendaftar sebagai
Belum ini sih Kak, belum kontak lagi buat ikut latihannya.
Boni dulu sempat bekerja di perusahaan multinasional.
Baik itu pembuatannya gitu kan maupun pengemasannya.
Hal ini merupakan upaya perusahaan pelat merah tersebut untuk mencapai target nasional zero net emission pada 2040.
Jadi kita juga memanipulatif lingkungan misalnya saja.
Ini tenda Ken dengan kapasitas 2 sampai 3 orang.
Nah, sekarang kita katakan kalau untuk seperti ini, embungnya harus ada dan harus bagaimana mengalirkan airnya.
Jokowi, meskipun mereka juga ada.
Nah, kalau memang datanya memerlukan konfirmasi akan diminta PPS diturunkan untuk diverifikasi.
Kemudian syukur-syukur bisa muncul di explore atau di apa namanya search orang lain gitu.
Gila lo, maksud lu gue udah tua gitu ya?
Terus Kak Daniel main setahun lagi di PJ.
Ini hal-hal seperti ini yang juga harus kita amati.
Dia tahu temannya itu anaknya orang kaya.
Dan sebelumnya kami coba menghubungi Kemenaker untuk bergabung dalam diskusi, namun belum mendapatkan jawaban hingga saat ini.
Ya, selamat siang, Sarah.
Relatif di tempat-tempat itu akan aman.
Kita memang selama 2 tahun terakhir saat pandemi memang fight untuk agar industri kita bisa kembali.
MoneySmart adalah situs pemerintah federal.
Sate Tirus Pojok yang berada di Jalan Kapten Sudibyo, Kota Tegal.
Pas sudah kelipat langsung deh kita balik biar dia nggak kebuka-buka.
Dengan merogoh kocek hingga Rp600.000 per bulan.
Tetapi yang kita lihat ini dunia.
Mulai mengaji bersama Ade dan gerakan tunanetra mengaji.
Jadi waktu kita tuh digunakan untuk hal yang positif gitu.
Tapi karena suhu yang lumayan terik beberapa waktu terakhir ini.
Ya, berarti artinya itu semua masih berkaitan dengan ketokohan begitu ya?
Kami dapatkan.
Jangan lupa pada saat seperti ini kita melakukan.
Apa namanya, kenapa sih kok sekarang jadi lebih banyak ya konten-konten kekerasan atau konten-konten yang berbahaya.
Jadi kita semua berasumsi bahwa Ketua KPK Firly Bahuri ini masih menjalani pemeriksaan.
Ditahan. Nah, itu juga gimana nih?
Kalau Bapak Ibu bertanya, jadi apa itu
Jangan menggunakan pakem-pakem yang ada.
Sebetulnya apa salahnya startup startup ini?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Data Ikatan Tunanetra Muslim Indonesia (ITMI), tunanetra yang belum bisa membaca Al-Quran mencapai
Yang diperhatikan dalam keselamatan kerja.
Terus ini juga butuh mentega nanti buat kita manasin beefnya.
Is an appropriate test.
Kita bikin film, bikin aja film gitu ya.
Dan menemukan tempatnya juga cocok, suasananya sejuk, dengan nuansa alam. Wah, luar biasa deh.
Menjelang pemilu 2024, penting bagi masyarakat untuk mengetahui apakah ia sudah masuk daftar pemilih tetap atau belum.
Dalam sejarahnya membatik memang merupakan pekerjaan sambilan.
Lu kirim anak lu ke luar negeri itu bagus banget.
Itu dia akan lebih mendorong naik di Q2-nya.
Memang banyak gejala penyakit penyerta hujan.
Jadi sebenarnya waktu tunggu yang lama itu juga.
Dari sekolahnya, terus sudah mulailah masuk ke yang namanya real world.
Cuaca temperatur ekstrim terjadi di Asia.
Mana yang mungkin Anda kritik dan juga Anda anggap sebagai positive vibe mungkin?
26 ke 25 ya, 26 kalau nggak salah. Gue butuh role yang lebih besar lagi buat ngebuktiin gitu loh bahwa gue.
Wendy Zarman merupakan salah satu orang tua.
Itu kan menimbulkan unemployment, implikasi sosial, ekonomi, financial.
Jadi sepertinya nanti akan aku bagi beberapa slot gitu, Kak.
Ya, terkait hal itu Elvira, memang tadi sempat kami bertanya kepada Kepala Divisi Humas Mabes Polri yaitu Irjen Pol Dedi Prasetyo.
Ya dia udah nggak bekerja gitu.
Dan data daftar pemilih sementara hasil perbaikan akhir Provinsi Jawa Barat berada di angka 37,8 juta jiwa.
Saya sampaikan daerah harus bergerak kayak COVID kemarin.
Karena rumah ini setiap tahunnya pasti naik harganya.
Budi menjelaskan status pandemi merupakan kewenangan WHO.
Memang hidup itu harus seimbang.
Karena melihat dari peluang-peluang usaha ini sangat baik.
Tapi ya kalau udah sekali kena ya nggak diulang lagi ya.
Bukan hanya oleh orang tua anak tersebut ya.
Nah, kalau memang nggak bisa pakai drip irigasi, ya kalian harus pakai disiram.
Menurut Ms Moss, ini berarti sekaranglah waktunya untuk bertindak.
Kita mensepakati untuk level 1, 2, 3 Pemda Kabupaten seluruh Indonesia.
Sejumlah titik di wilayah Sumedang yang mengalami kerusakan seperti Cikaramas.
Universitas Padjadjaran adalah salah satu kampus berstatus PTNBH.
Sebenarnya kan yang bertugas untuk menyelesaikan masalah Gen Z ini.
Bangga mengatakan itu bisa terjadi.
Dan sekarang dengan kita menunjukkan bahwa tahun 2022 kita sudah mencapai konsolidasi fiskal.
Nah, aktivitas CRA ini sepertinya memang digunakan sebagai salah satu modus.
Terkait pengangkatan restriksi COVID ini.
Hampir tidak ada modifikasi.
Yang kurang ini akses itu.
Itu isunya yang kita bawa.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mendorong pembangunan fasilitas umum di Depok.
Nah, kemudian di sisi yang lain kita melihat dari sisi prinsip keadilan.
Salah satunya Nur Aini.
Kini Jakarta juga memiliki beragam ruang terbuka hijau berkonsep taman yang ikonik, serta menjadi landmark Jakarta sebagai kota yang memperhatikan estetika dalam penataan kota.
Asal mendidih agak lama dulu.
Bagaimana kita juga mengusulkan adanya Center of Excellence untuk Climate and Water.
Yang pertama adalah integrasi secara fisik, yang kedua integrasi layanan yang mencakup jadwal dan juga rute antar modanya.
Itu berarti ekonomi sudah mulai membaik.
Kalkulator pinjaman pribadi yang disediakan oleh MoneySmarts.
Karena rata-rata pemain terbaik di Indonesia.
Yang paling meyakinkan di mata anak muda ketemu langsung.
Sekuat kami, semampu kami, yang penting mereka bersekolah.
Nah, saya percaya dengan melakukan ini.
Bisa diakses oleh Bonge dan kawan-kawan ya.
Segera melengkapi tempat usahanya dengan kamera pengawas.
Akhirnya sesudah orang-orang memahami cara menghitung kewajiban pajak.
Ada juga yang masalah konflik di internal itu antara tim founder dengan investor.
Tidak terlalu pedas dan mahal buat kantong kita para pecinta cabai.
Itu bersyukur aja gue ya kan.
Udah. Biaya transportnya tutup.
Ketika kita memukul itu tidak ada tujuan yang jelas apa, selain hanya efek jera gitu.
Dan sebentar lagi kita bisa melihat bahwa di samping kanan saya atau di peron 7.
Berada di belakang dorongan baru untuk memperkenalkan situs pengujian pil menjelang musim festival musim panas ini.
Namun, sudah beberapa bulan terakhir, bebannya itu sedikit terasa ringan saat kebutuhan susu bagi Atar dibantu sepenuhnya oleh Eni.
Kemudian di transportasi online juga ada dua pemenang.
Sebetulnya apa sih yang dicari dari naik ke atas mobil kemudian membuat konten gitu kan.
Jadi daripada mereka terjebak ketika sedang duduk di area gerbong, maka mereka kebanyakan memutuskan untuk berdiri.
Yang bekerja sebagai office boy.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Piala Ciki itu tiap tahun kita kantongin.
Saya bertemu di G7.
Kalau misalkan udah nyaman di basket.
Boni sudah menjadi relawan pengajar di Baitul Quro lebih dari 3 tahun.
Itu tiga hal yang sangat penting pada level presidensi kita.
Oleh karena itu kelas yang paling terimbas salah satunya kelas menengah ke bawah.
Kenapa Pak tidak bisa semua diterapkan dan menjadi salah satu kendala?
Yang mengandung kristal halida perak mikroskopis sensitif cahaya.
Terus satu hal lagi yang bikin lucu yaitu adalah
Seperti diketahui, kursi roda itu buat masyarakat tertentu itu merupakan barang yang mewah ya.
Dengan adanya tarif integrasi, harapannya nanti warga bisa mendapatkan harga yang lebih murah.
Kalau kita terus bisa menurunkan inflasi di level seperti dulu 3 plus minus 1.
Integrasi tarif juga diharapkan dapat dirasakan warga daerah penyangga.
Berakibat pada sosial politik yang seperti apa.
Posisi 3 dulu terus baru ke guard.
Tentunya akses media sosial ini gampang sekali untuk dilakukan.
Utang mungkin juga akan berpengaruh.
Jauh lebih dibandingkan belanja-belanja untuk tol Sumatera.
Dari sisi usia mungkin lebih mudah menjangkau pemilih yang sama sama berasal dari segmen anak muda.
Jadi ini setara dengan rumah tipe 3.
Banyak hal yang harus gue lakuin jadi pembelajaran.
Seperti kita nggak satu visi. Mungkin satu misinya sama juara, tapi kita nggak satu visi waktu itu.
Siswa kelas 1 SMA yang kini berusia 16 tahun itu.
Untuk bisa masuk ke ekosistem digital.
Kan dia butuh waktu untuk mengenal pemain.
Yang menjadi salah satu isu utama di sini.
Sangat berimplikasi pada sekolah gitu.
Ya, selamat sore Arief. Arief, apakah sampai saat ini Syahrul Yassin Limpo
Ya Pak, dengan tadi sedikit Bapak katakan transport ya.
Baik, singkat saja terakhir saya minta analisa Anda.
Terutama profil orang tua yang ekonominya menengah ke bawah.
Tapi dengan kursi dekat tidak diterima, tidak dengan jarak yang 5 meter.
Ini kelihatannya under, tapi menurut saya ada juga yang keren seperti yang ini nih.
Kalau strike agak sedikit sedikit.
Tapi kan turunnya di Q1 2021 sudah.
Eh, kita kasih statement terus lu jawab setuju apa nggak setuju.
Artinya baru sampai bisa mengalahkan.
Sebenarnya kawasan Citayam masih memiliki ruang terbuka.
Penganiayaan sadis ini pun direkam menggunakan kamera ponsel dan beredar luas hingga menjadi viral di sosial media.
Nanti sektor energi yang mengeluarkan karbon paling banyak dari Menteri ESDM dan KLHK menentukan.
Karena kerap mengajaknya bermain.
Jadi, pemberi pinjaman menilai pemohon berdasarkan keadaan pribadi mereka.
Nggak bisa dijangkau oleh mobil pemadam kebakaran.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Serupa juga dirasakan oleh pasangan Rizky dan Nabila.
Dan tingginya permintaan akan tempat tinggal membuat para developer ini juga semakin agresif mengembangkan properti.
Karena kita juga perwakilan dari anak muda.
Iya, sempet pick up games bareng Yesaya juga ya kalau gue liat liat ya.
bahkan ketika di waktu acara itu saya melihat bahwa bantuan itu sangat minim ya sangat minim sekali
Kerusakan akibat eksplorasi tambang.
Karena bagaimanapun sekarang nih tim U23 lolos.
Berikutnya adalah berlatih memadamkan api dengan unit.
Hasil yang ketiga, digital economy dan bagaimana kita menciptakan inclusion.
Terus ketiga, sekarang udah banyak, kita tinggal browsing sih, mau restoran apa segala macam.
Tren pemulihan ekonomi yang diklaim oleh pemerintah terus berlanjut menuju tengah tahun 2020.
Nah, setelah kawan-kawannya menggunakan teknologi dan inovasi.
Dan kemudian tinggal kita pilih-pilih saja tempatnya.
Yang akan datang adalah konsekuensi sifatnya positif tadi.
Jadi consumption, makanya kalau inflasi kita tetap bisa terjaga tadi di bawah sekarang di 5,5 atau 5,4.
Oke, Mas, ini juga untuk mendapat penegasan kembali.
Pemain di belakang nggak maju ke depan.
Baik, Pak Abdul Hamid, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Pemerintah dan masyarakat pun diminta untuk menanggulangi bersama-sama, di antaranya dengan menjaga kebersihan dan gerakan 3M.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Ada juga warga atau yang meminta bantuan langsung pada tim liputan di sana.
William Dharma Saputra. Posisi tiganya.
Ini sesuatu yang penting yang perlu kita perhatikan.
Setiap pasangan calon memiliki karakteristik yang sangat berbeda.
Bahwa kalau lu punya generasi ketiga keturunan Indonesia, lu berhak untuk jadi warga negara Indonesia.
Terutama Jawa dan Sumatera yang menguasai 80% ekonomi Indonesia.
Ya, di luar itu memang.
Lo? Telat gitu sih, Kak, sebenarnya.
Sudah ada di publik bocorannya visi misi dari sektor ekonomi.
Yuk kita menang dulu nih di AFF.
Jumlah dari pemakai media sosial di Indonesia dibandingkan negara lain.
Awalnya aku lihat di itu sih, lihat di TikTok.
Bandrek dan bajigur ini juga sudah.
Sebagai staf khusus Menteri PUPR bidang sumber daya air di Nusa Dua Bali.
Kota lama ini merupakan kawasan cagar budaya dengan banyak gedung tua yang bersejarah.
Untuk membangun sumber daya manusia unggul dan berkualitas.
Lebih suka belanja online atau offline?
Itu memang infeksi saluran pernafasan atas yang nomor satu, peringkat.
Sehingga banyak proses yang tidak membutuhkan lagi pertemuan dengan para birokrat yang biasanya berpotensi menimbulkan adanya KKN, KKN. korupsi, sogokan.
Akan perkantoran sehingga mayoritas tujuan mereka adalah menuju ke Stasiun Sudirman.
Pokoknya nanti kita kasih satu statement.
Aya membantu mengurusi administrasi.
Gak perlu pulang pergi gitu, lebih enak kan makanya.
Kalau beberapa pekerjaan yang aku ambil sih.
Mudah-mudahan sore ini kami bisa membuat juklak.
Bukan core business atau bisnis utama dari startup tadi.
Legalkan Ganja anggota parlemen Victoria David Ettershank mengatakan.
Tapi menggunakan tol ini hanya membutuhkan waktu 15 menit saja.
Mereka harus kita dorong terus.
Karena tentunya daerah saya itu mencakup 8 kota kabupaten.
Itu nggak bisa dibungkus atau diringkus dalam narasi sapu jagat seperti pilpres.
Jadi gini, waktu SMA kan memang.
Kedai bandrek dan bajigur yang mengutamakan originalitas.
Kayak padahal mereka tuh sahabatan naik.
Minimalis tapi tetap terasa hangat di dalam karena anti air dan tahan angin.
Jadi kalau soal rasa, ini emang unik ya makanannya dan baru pertama kali coba.
Menawarkan berbagai pinjaman pribadi.
Mereka merasa bahwa partai sibuk dengan dirinya sendiri.
Sejenak harimau ini berhenti. Matanya tajam menyapu belukar di depannya.
Cabai besar, cabai rawit, dengan cabai keriting.
Untuk membagikan bahan pokok, makanan,
Dan itu berarti 0,5%, itu mereka akan mendapatkan berapa? 30 ribu per bulan.
Penonton juga sudah merasa nyaman, tapi suatu saat terjadi gempa.
Terjadi pengungsian atau dalam merekrut labor.
Dengan berbagai pertimbangan sebenarnya.
Ya, baik global maupun lokal, nasional gitu ya.
Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo memperkirakan pada 2023 ekonomi Indonesia tumbuh di rentang 5 hingga 5,3%.
Kebanyakan peminat dari kerajinan Baitul Quro ini adalah
Salah satu kajiannya tentang Indonesia.
Dan memang itu akan terus meningkat sejalan dengan mencairnya es di Arctic dan juga di Greenland.
Iya, Prapon main juga. Oh.
Kejaksaan Agung mengusut kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah yang menjerat 16 orang sebagai tersangka.
Sehingga itu mempengaruhi pembuatan film-film di Indonesia sehingga makin bervariasi.
Untuk gue jauh lebih berharga daripada 10 Piala AFF.
Mulai dari kotak suara tinta hingga kabel tis pengganti gembok. Segel plastik.
Sehingga mereka membutuhkan pasokan dari sejumlah perusahaan.
Dengan tidak wajib lagi menggunakan masker di tempat umum.
Mbak Nisa, yang menarik itu di negara di dekat Thailand ini Filipina sudah mengumumkan di beberapa lokasi bahwa sekolahnya diliburkan.
Tapi saya juga memang tidak bisa membayangkan kita saja orang dari luar.
Dalam hidup mereka, insya Allah.
Dan negara-negara lain sebelumnya telah butuh dikasih waktu 3 tahun.
Yang gue katakan udah 2 tahun yang lalu.
Yang unik adalah sambalnya.
Ada cara yang lebih baik untuk menguji kerusakan ganja.
Hingga kini kampung susun ini masih menjalani tahap finishing.
Setelah 2 tahun buron, tersangka dibekuk di Tangerang, Banten.
We hand over so much of our personal information.
Nah, kemudian kedua, saya perkirakan juga.
Yang rutenya lebih berdekatan dengan kawasan pemukiman.
Dan itu tidak seragam sayangnya, Abraham.
Mbak Laras, kita menyoal soal kasus Mario ini.
Inkubator ini juga mudah dibawa dan didistribusikan hingga ke pelosok.
Dan juga di milenial dan Gen Z.
Ia mendirikan Yayasan Bayi Prematur Indonesia atau YABAPI.
Hoarding disorder dapat disembuhkan dengan pengobatan secara medis maupun psikis.
Pengeluarannya itu outcome-nya jelas gitu ya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Untuk memegang handphone, gadget, dan juga berakses.
Pedagang kue bulan mengaku setiap harinya.
Sedangkan untuk jangka pendek, penghijauan Jakarta juga dilakukan di sejumlah jalur hijau yang berada di jalan-jalan protokol.
Anak-anak saya melihatnya ketika saya di Gasol gitu ya, di tenda pengungsian itu, yaitu mereka merengek dan sebagainya. Merengek karena kedinginan.
Dan juga saus, boleh saus tomat, saus cabai.
Menurut pemiliknya, kedai yang telah ada sejak tahun 1990-an ini.
Yang terjadi adalah misalnya mereka akan sedikit menjauh dari sektor yang terlalu jenuh.
CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Tentu yang seperti misalkan di Nusa Tenggara Timur, ya, mereka tidak punya curah hujan yang mencukupi kebutuhan yang ada.
Karena santri pun ketika kenal dengan masyarakat, pas santri kan pasif harus.
Ini kami kasih judul, setelah rintisan adalah perluasan.
Vira misalnya, warga asli Blitar, Jawa Timur ini melakukan mudik bersama keluarganya lebih awal.
Karena kalau 40 tahun ke depan kita bisa dapat kesempatan untuk jadi tuan rumah Piala Dunia.
Ya, memang sejak dari awal sebelum diberlakukan PPKM.
Nah, saya ini Mas mengoptimalisasi utilasi dari penggunaan sosial media juga nih untuk nge-reach out ke anak-anak muda.
Kalau kita lihat kesehatan pasti mengalami normalisasi.
Serta layanan profesional, ilmiah, dan teknis.
Terkait ruang publik, terkait eksistensi diri.
Pasti harga komoditas nggak akan sekuat seperti tahun lalu.
Dan bagaimana kita bisa mendesain avoiding race to the bottom.
Rebound, bangun lagi setelah tidur selama 2 tahun lebih, bisa mengikuti SOP atau protokol yang
Nah, ini penting bagi yang suka gulai.
Kalau di perbankan giro, ya masih sangat-sangat kompetitif lah.
Namun di saat yang sama kenaikan inflasi juga tinggi gitu.
Banyak hal yang dipelajari bukan hanya sepak bola.
Ganja adalah narkoba kedua yang paling banyak digunakan di Australia setelah alkohol.
Sehingga banyak negara, banyak industri.
Semoga dalam kondisi sehat langsung nih ya, to the point nih Mas Eki.
Di mata para siswa dan kolega di SMPN 3 Parung Panjang,
Dengan alasan belum resmi ditahan oleh Bareskrim Polri.
Akhirnya dijadikan manual untuk mendapatkan perizinan di event-event.
Satu, menjumpstart sisi supply. Ya.
Tapi juga untuk mendengar, untuk mendengarkan apa inspirasi mereka.
Pembangunan harus dilakukan berkelanjutan.
Tentu saja tidak hanya di sektor formal tapi juga informal.
Karena dengan waktu yang begitu singkat.
Jadi kayak aku mikirnya, ah udah telat nih gitu.
Dan akhirnya dari start bulan Maret dari start Mandalika MotoGP, kebetulan saya sendiri membuat Mandalika Music Vibes.
Berapa banyak bendungan dibangun.
Itu kota Balikpapan dan kota Samarinda ya.
Nah, Indonesia untuk bisa menjaga resiliensi daya tahan kita, selain consumption yang tadi dengan dijaga dengan daya beli.
Terkait dengan kebijakan tax amnesty jilid kedua.
Nah, bahkan ada satu kasus itu ada orang yang menunggu bantuan kursi roda itu sampai 3 tahun.
Selamat pagi Maggie, saya sekarang berada di stasiun LRT Dukuh Atas.
Berkat payet sama buaya.
Jadi pengunjung karena ngeliat dari luar ya ada bebek-bebekan.
Menampilkan beragam inovasi dan kreasi kue bulan.
Jadi setiap agen relawan harus mengganti biaya produksi inkubator.
Atau memakai masker atau isolasi mandiri.
Hal sederhana, tumpukan pakaian kotor di dalam rumah.
Karena kasus ini viral, baru mereka membuka kembali kasus ini.
Saya akan tanyakan hal yang sama, tapi ini karena dapilnya berbeda, pasti saya yakin jawabannya berbeda dari Mas Abraham.
Daripada menguji keberadaan ganja dalam sistem.
Suami dari seorang artis yang memang tiba-tiba mencuat dan juga sebelumnya ada Helena Rif.
Tapi sayangnya kita terbatas dengan waktu.
Saya ingin menunjukkan kepada Anda bahwa tidak banyak sebenarnya penumpukan penumpang seperti yang kita tahu melalui media massa.
Ya bisa lewat menu yang ditulis ataupun ditempel di banner gitu kan ya.
Sehingga mereka bisa punya kegiatan selain menghadang truk.
Ini menandakan besarnya keberanian para tunanetra untuk mengaji.
Selain gambar ada sensor suaranya juga.
Proyeksi Biden ini cukup masuk akalkah?
Karya pasangan ini pun semakin menarik karena hampir seluruhnya terbuat dari bahan bekas seperti kardus, plastik, sendal, dan kain bekas.
Ya, artinya ini kan ada hal yang tidak sinkron.
Kita tidak bisa bergerak karena virus COVID itu memang.
Namun juga ada level-level di bawah yang juga terkena PHK.
I know they want me to change our policy today, but I'm not going to do that.
Tapi gue bilang 3-1 dalam arti.
Dapet narasumber cewek itu jarang tuh kita.
Dan tadi saya mulai dari soal kesehatan mental.
Dan seterusnya akan dijadikan floating rate.
Terima kasih dan semangat buat para pekerja yang hari ini mulai berjibaku ya di Commuter Line untuk menuju ke kawasan tempat mereka bekerja.
Cuma pada saat infrastruktur lu benar.
Nah, Indonesia sebagai negara yang punya coal, punya geothermal, punya gas, punya minyak.
Ada 12 daerah yang belum mengizinkan atau memberlakukan PTM di daerahnya masing-masing.
Sebuah gerakan yang bertujuan untuk membuat penggunaan narkoba legal dan aman di Australia.
Kalau dorm juga bisa kan sebenarnya kan?
Probabilitas resesi sudah melanda negara-negara besar.
Dan selain itu juga di sini juga telah disediakan kamar mandi yang walaupun ukurannya terlihat kecil.
Menjadi apa ya perhatian dari ekonom.
Untuk melindungi usaha kecil.
Menikmati musik secara langsung, berinteraksi.
Ada perusahaan, nah ini juga perlu kita bedakan ya, karena setiap perusahaan tentu berbeda-beda.
Banyaknya konflik harimau yang kita hadapi, baik itu terutama di wilayah kerja Sumatera Utara.
Pelonggarannya oleh Presiden Joko Widodo kan.
Kenaikan suku bunga lainnya diperkirakan akan terjadi sebelum akhir tahun ini.
Karena semua pindah ke digital, sekarang mereka normalize lagi.
Menyesuaikan pendapatan orang tua mahasiswa.
Untuk Ini pertimbangan saya secara pribadi, Mas ya. Jadi ya.
Dengan harga mulai dari Rp18.000.
Dengan menjual perkakas dari anyaman bambu.
Ataupun juga tumpukan-tumpukan box seperti ini.
Ketika kita kemudian mengangkat isu yang sangat krusial di abad ini, di
Betapa penting adanya creative hub di beberapa tempat.
Tapi dengan begitu kan berarti ada kebutuhan lain yang harus ditunda gitu ya.
Pertama harus menghafal Al-Quran Braille sampai 30 juz selama 3 tahun.
Di negara Malaysia, Kamboja, kemudian juga Bangkok.
Kita tahu ekonomi kita di tahun 2023 tumbuh 5,05%.
Termasuk kewajiban untuk menjaga jarak.
Hal pertama yang bisa dilakukan, menentukan harga rumah yang kalian inginkan.
Merilis data populasi harimau Sumatera di alam liar.
Oleh karena itu, Anda harus pandai-pandai mengelola stres Anda.
Bukan mundur, tetapi makin mengobarkan semangat Gusti untuk terus maju.
Atau apa yang biasanya menjadi daya tarik khusus, menjadi preferensi bagi para dewan juri begitu menentukan juaranya biasanya, Mas?
Artinya udah 19 tahun kita nggak ikut kan.
Kenapa tiga orang tersebut hingga saat ini belum bisa ditemukan?
Berdasarkan asesmen pihak yang berkompeten, RSUD Sumedang aman digunakan meski mengalami sejumlah kerusakan.
Tanggapan Anda seperti apa dengan banyaknya event musik yang diselenggarakan?
Ini ada 70 SMP, 66 MTS, 90 SMA, 61 MA, dan ada 94 SMK.
Sebagai ujung tombak pembinaan mental dan karakter siswa siswinya.
Jika Anda berkunjung ke Sumatera Barat,
Terus dia lihat, oh ada pembangkit lain yang ternyata polusinya lebih banyak dan dia membutuhkan, dia bisa beli dari kredit saya.
Nah, tugas-tugas itulah yang harus diikuti ya, artinya harus dilaksanakan.
Yaudah nih Cen, mungkin untuk ini ada ambulan bentar ya.
Biasanya karyawan dengan kinerja yang kurang baik.
Kita tuh seneng kita ngeliatin anak-anak yang.
Atau yang para masyarakat yang sehaus akan hiburan.
Mulai dari musim semi dengan dekorasi bunga dan rerumputan hijau.
Agar bisa berdaya guna.
Suku bunga naik, perang, dan lain-lain.
Keduanya saling kait mengkait dan juga memberikan dampak baik positif maupun negatif.
Walaupun tiga orang tersangka belum ditemukan.
Melakukan mudik ataupun juga pulang kampung sehingga meninggalkan Jakarta.
Sedikitnya terdapat 26 tenda darurat buatan sendiri yang didirikan di kampung ini.
Tauhid menambahkan, pada 2023, hambatan konsumsi dan daya beli masyarakat.
Bergaya Indian berbentuk piramid.
Iya, biasanya ada selingan cowok ya kan? Ah iya.
Saat ini Parlemen Victoria sedang mempertimbangkan bagaimana melakukan pendekatan terhadap pengujian narkoba di tempat kerja.
Jadi ya bingung juga kalau mereka harus ke Cianjur.
Sistem integrasi tarif yang sudah dan tengah dicanangkan untuk transportasi publik di Jakarta.
Mau pedes atau mau pakai saus tomat aja juga udah enak sih.
Sampai kapan? Sampai SMA atau pas lagi udah setahun aja?
Kita kan sempat turun sangat dalam pada saat itu, kemudian kita udah naik di 10%.
Hingga meraih gelar budaya tak benda warisan manusia yang diakui PBB sejak tahun 2009.
Konsolidasi seperti itulah yang harus kita teruskan dalam menghadapi pasca pandemi karena perang.
Empat aja. Nah, dulu nyamannya di posisi berapa?
Nah, ini kan tetap masih menggunakan energi fosil tadi.
Nah, sekarang antara stres dengan euforia penurunan kasus ya.
Jadi sebetulnya proyeksi-proyeksi dari kenaikan permukaan laut itu sebetulnya sudah lama ya.
Sampai bilang perhatikan tomat, perhatikan cabai, perhatikan.
Kalau saya diterima, saat itu dengan jarak 5 meter, saya tinggal pulang.
Sang joki atau pengemudi harus cekatan dan tentunya paham dengan jalur sungai berbatu ini. Terus.
Gue menentukan untuk pindah, visinya beda kan jadinya.
Tapi tak jarang ada juga yang suka datang langsung ke toko.
Karena ada kami, insya Allah kami bantu.
Ternyata konsumsi gula penduduk Indonesia melalui minuman manis atau minuman kemasan ini cukup banyak ya.
Kalau kita juga melihat aksi yang melanggar hukum di jalanan.
Kondisi inilah yang akan kita jaga untuk 2025.
Alhamdulillah mereka lebih seringnya lewat WhatsApp.
Berapa prediksi dari pihak BMKG mengenai suhu di Indonesia?
Motongnya seperti ini nih. Ukurannya segini nih.
Usia SMA dan SMK, lulusan SMA dan SMK. Mm-mm.
Karena kalau kita melihat di tax amnesty jilid pertama,
Mana yang lebih efektif, Mas, dalam penelitian dan data Anda?
Bisa sampai ke angka 7 sampai 8,3%.
Virus juga tidak quote unquote tidak terlalu membahayakan gitu kan.
1 kilogram daging kambing bisa jadi dua kodi atau 40 tusuk sate kambing.
Dan itu terlihat dari PMI global yang terus membaik dari 53,9 ke 55, kemudian Mei ini sudah 56 ya PMI global.
Selain itu, arang yang digunakan juga arang khusus.
Sejumlah koleksi komik lama seperti Marichan, Kung Fu Boy,
pinjaman yang dijamin digunakan untuk membeli aset besar
Di sini karena emang kita utamanya untuk keamanan.